Surabaya kembali menjadi tuan rumah sekaligus saksi keberhasilan Indonesia Syariah Economic Festival atau ISEF tahun
Event ekonomi dan keuangan syariah atau Eksyar terbesar dan terdepan di Indonesia ini bertujuan meningkatkan pemahaman dan keterlibatan berbagai segmen masyarakat terhadap pengembangan ekonomi syariah nasional.
Diawali dengan Festival Syariah atau Fesyar di tiga daerah yang mewakili regional Jawa.
Dan regional kawasan timur Indonesia.
ISEF kelima ini menjadi bagian dari tahap pertama peletakan pondasi pengembangan Eksyar dari blueprint pengembangan ekonomi syariah.
Kegiatan ISEP adalah salah satu bentuk nyata.
Komitmen kita bersama yang difasilitasi oleh Bank Indonesia untuk bagaimana kita secara bersama mengejar ketertinggalan kita di dalam pengembangan ekonomi keuangan syariah.

Mengusung empat strategi utama, yaitu memperkuat pondasi sektor usaha syariah,
Meningkatkan alternatif pembiayaan dan kestabilan pasar Eksyar, optimalisasi kualitas pengembangan Eksyar berbasis kajian dan riset.
Serta mengukuhkan posisi Indonesia pada tataran global pengembangan.
Tetapi akan bisa menarik.
Kekuatan keuangan dan ekonomi syariah apabila sektor realnya ini berkembang lebih baik dibandingkan dengan di masa lalu.
Rangkaian acara tahunan yang mengintegrasikan pengembangan sektor keuangan dan sektor riil ini terbagi menjadi Syariah Forum dan Syariah Fair.
Economic Forum meliputi kegiatan seminar, workshop, focus group discussion,
Dan International.
Pakar, praktisi XR nasional dan internasional yang mengedepankan penciptaan rantai nilai halal dan sarana inovatif, launching dan workshop.
Result, there has been a lot of results. I have made so many move, I have collected so many information, so many materials.
On how best to manage zakat and waqf.
Sementara Syariah Fair yang dimaksudkan untuk mendukung pelaksanaan strategi pembentukan halal supply chain.
Yang meliputi penguatan di sektor makanan dan fashion muslim.
Pertanian terintegrasi, industri pengolahan,
Energi terbarukan, dan wisata halal.
Syariah Fair ini juga merupakan bentuk implementasi pilar pertama.
Dari fokus strategi utama pada blueprint pengembangan Eksyar.
Selama ISEF ini, alhamdulillah kami banyak mendapat kesempatan untuk sharing ke para pengunjung.
Tentang edukasi pemanfaatan minyak goreng bekas.
Harapannya juga nanti akan banyak anak-anak muda.
Yang tumbuh baru-baru, anak-anak muda yang punya berbagai bisnis kreatif.
Terutama tetapi dengan berbasis syariah.
Kesuksesan ISEF 2018 menjadi bukti komitmen Bank Indonesia dan KNKS.
Yang bersinergi dengan pemerintah, otoritas, dan pelaku sektor syariah.
Untuk mengembangkan Eksyar dan mendorong Indonesia menjadi pusat industri halal dunia.
Akan menjadi awal dari fase kedua ISEF yang bertujuan untuk penguatan strategi dan program Eksyar.
Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.